Itu kok ada alat tanda seksi? Yang mana? Itu kan nggak saya pakai. Kamar.
Mas keluar, Mas, Mas keluar, Mas. Keluar, Mas. Siapa, Mas? Keluar, Mas. Ya. Ah, dari jalan, Bang.
Diduga kerap dijadikan lokasi prostitusi online, sebuah rumah kos yang berada di Jalan
Raya Pemuda Pulo Gadung, Jakarta Timur, digerebek aparat Satuan Polisi Pamong Praja pada Kamis malam.
Kamu pelajar, mahasiswa pekerja? Om kan kerja di itu. Di mana? Kedatangan petugas sempat membuat para penghuni kos panik.
Saat petugas memeriksa satu persatu kamar penghuni kos, petugas mendapati sejumlah pasangan bukan.
Suami istri yang berada dalam satu kamar. Bahkan, puluhan bungkus alat kontrasepsi ditemukan.
Tercecer dalam laci kamar kos tersebut. Kepala Seksi Operasional Satpol PP.
Jakarta Timur mengungkapkan, razia dilakukan menyusul banyaknya laporan masyarakat yang
Resah dengan keberadaan rumah kos tersebut yang disalahgunakan sebagai lokasi prostitusi.
Diduga dalam modusnya, para wanita pekerja seks komersial tersebut menjajakan diri melalui
Sarana aplikasi percakapan. Penindakan terhadap rumah kos yang dijadikan untuk prostitusi online. Ya, karena ada laporan dari masyarakat, ya ini salah satunya. Saya tanya, ada yang kerja sambilan, jadi mereka ikut aplikasi namanya MiChat. Jadi mereka menjajakan diri melalui aplikasi MiChat online. Guna kepentingan pembinaan, sejumlah wanita
Tersebut dibawa ke kantor Kecamatan Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Sementara rumah kos ditutup sementara oleh petugas. Ardian Syahbernadi, Jakarta.